Dengan 65 rumah sakit rujukan dan kemampuan tes sampel hingga 4.000 per hari.
Apabila Kristus akan datang dalam kuasa dan kemuliaan besar.
Dan jika wilayah-wilayah tersebut juga harganya cukup tinggi.
Apakah mereka juga sebenarnya tertarik?
Demi untuk mencari rumah di antara pohon-pohon di negara bagian tersebut.
Gorengan yang murah dan mudah didapat menjadi alasan mengapa makanan yang satu ini digemari.